Dan karena aku.
Aku kan tahu Adriana tuh kan masih muda, Pi.
Ya aku mau menghargai dan menghormati dia aja.
Makanya aku panggilnya.
Kepanjangan pi diucapinnya.
Makanya aku singkat jadi Mahmud.
Kan nggak perlu disingkat juga.
Kalau disikat kan nggak enak.
Panggil aja Mama Adriana.
Atau kalau mau Mama Adriana.
Gimana ya caranya supaya
Gue mau cabut semua.
Peraturan yang udah gue buat buat Reva.
Tapi Mas B nggak boleh curiga.
Aduh, tuh anak bener-bener.
Natchkal banget sih.
Lagi pula ya.
Kenapa sih malah keceplosan?
Udah gue atur mateng-mateng.
Nah, sekarang jadi pegangan Reva.
Mulut memang mulut bego.
Gimana kerjaan Mas hari ini?
So far kalau soal pekerjaan sih semua aman.
Mas masih kepikiran masalah teman-temannya Reva.
Ada di kamarnya.
Kalau teman-temannya Reva?
Nah, itu dia masalahnya.
Setelah aku pikir-pikir.
Kayaknya kita perlu arahin.
Reva dan temen temennya sih.
Ya harus dibimbing gitu.
Setelah aku pikir-pikirkan.
Memang kayaknya aku kelewatan deh.
Kasih peraturan begitu ketat ke Reva.
Kayaknya Reva juga ngerasa kurang bebas gitu, Mas.
Kayak aku juga salah deh, Mas.
Ya nggak sih menurut Mas?
Aku salah gak sih bikin peraturan kayak gitu?
Gini mas, maksudnya.
Aku kan kemarin sekolah.
Terus aku juga punya teman-teman aku.
Dan Mas juga pernah muda kan, Mas.
Jadi kebayang nggak waktu kita
Waktu Mas dulu dan aku kemarin.
Dilarang sama orang tua untuk main sama teman-teman.
Pasti kan rasanya kesel, sebel.
Pengen marah, pengen nangis.
Rasanya kan nyebelin banget kan.
Terus ditambah lagi kalau misalkan dia pengen deket sama Mas.
Masnya juga sibuk kerja.
Dia juga belum bisa menerima kehadiran aku karena.
Masih mengingat mendiang maminya.
Jadi kasihan dia mau curhat dan cerita siapa lagi.
Dia mau kamu kasih sama siapa?
Kalau bukan sama temen-temennya.
Maksud kamu ini semua demi kebaikan
Pemikiran kamu begitu dewasa dan Mas sangat kagum sama kamu.
Kita cabut aturan itu.
Kalau begitu, kita harus sampaikan berita ini ke Reva.
Dan Mas yakin Reva pasti sangat bahagia.
Ini jadi bencana buat gue.
Percuma gue pindah rumah jauh-jauh ke sini.
Nah, terus sekarang sama aja temennya Reva juga tahu rumah ini.
Tumben nih, Pi, kenapa?
Rame-rame ke kamar Reva.
Ya, karena ada sesuatu yang ingin Papi sampaikan.
Begini, Reva, Papi baru dengar tadi.
Dan Mama Adriana baru ngasih tahu sama Papi.
Ternyata Mama Adriana itu sayang sekali sama kamu.
Dan sangat berat.
Karena itu setelah dipertimbangkan matang-matang.
Pangkat Muhammadiyah ini menyampaikan.
kalo aturan aturan yang selalu ini dibikin sama mama adriana
Aturan yang selama ini dibikin sama Mama.
kalo aturan aturan yang selalu ini dibikin sama mama adriana
Ciao.
yang sempat nasabah dicapu
Saya ingin kamu bisa lebih nyaman tinggal di rumah.
Tuh kan, kamu ini kenapa sih?
Kamu masih aja nggak sopan manggil Mama Adriana dengan Mahmud Mahmud kayak gitu.
Itu nggak bagus Mahmud itu, kayak nama laki itu Mahmud.
Ah, Pi, kan papi yang suruh aku buat manggil Adriana mama.
Dan karena aku kan tahu Adriana tuh kan masih muda, Pi.
Ya aku mau menghargai dan menghormati dia aja.
Makanya aku panggilnya Mama Muda.
Ya, cuma kan kalau mama muda tuh panjangan pi diucapinnya.
Makanya aku singkat jadi Mahmud.
Kan nggak perlu disingkat juga. Kalau disingkat kan nggak enak. Mahmud, Mahmud, kayak nama laki tuh.
Atau kalau mau Mama Adriana yang muda, yang cantik.
Oh ya Pi, by the way tadi Papi bilang semua peraturan dicabut.
Semuanya, Pi. Semuanya bener-bener semuanya kan?
Ya, semuanya kecuali satu.
Kamu tetap tidak bisa bertemu dengan Boy.
Reva, kamu pasti mau nuduh aku kan?
Kamu pasti mau nuduh aku yang ngelarang kamu untuk deket-deket sama Boy.
Enggak, itu mau kemauan papi kamu, benar nggak, Mas?
Itu Monas kan?
Dan ini memang peraturan Mami, karena Mami tidak suka sama Boy.
Ya udah deh, Pi. Makasih.
Udah, Papi kan juga baru pulang dari kantor. Papi mau istirahat dulu, mau mandi.
Subhanallah.
Yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang, Al-Malik Al-Qudus.
Hamba sudah banyak dosa.
Hamba sudah menimbun dosa yang banyak ya Allah.
Hamba.
Tadi berdekatan dengan bukan muhrim ya Allah.
Yang hamba lakukan itu karena semata-mata karena terpaksa ya Allah.
Hamba sudah terikat kontrak.
Makanya hamba berani melakukannya, ya Allah.
Hampura Gusti Allah.
Hampura hamba ya Allah.
Hampura, hampura, astagfirullah.
Neng, tong seueur ngalamun.
Nanti kemasukan juri.
Ah, setannya juga lagi nyervis motor tuh.
Neng teh lagi galau tapi bisa bercanda.
Neng sebaiknya jauhin si Kemot, Neng.
Ini mah Abah serius nih.
Dua kali Abah ketemu si Kemot di jalan.
Dua-duanya ganti cewek, Neng.
Masa sih, Bah?
Masa sih, Bah? Kamu harusnya lebih kaget atuh.
Dan yang paling edurnya lagi si Kemot naon tuh?
Ngegonceng STW nu hiji.
STW apaan sih, Abah?
Setengah tua namun wow. Asli.
Jiga nama keur ngojek.
Nyari uang tambahan.
Ya ulah, gandeng lah, ulah pipiluan.
Aduh, si Neng teh sok sok.
Hese kalau dibilangin.
Abah mah ngelihat dengan mata kepala Abah sendiri.
Lamun Neng lihat dengan mata kepala Neng sendiri.
Pasti Neng juga nyeri hati.
Abahnya nyeri hate.
Abah, tapi yang namanya mata itu bisa salah lihat, Bah.
Ini Neng harus nanyain dulu ke Mondi.
Biar Neng tahu penjelasannya seperti apa.
Itu pacar atau siapanya?
Neng nggak perlu dijelasin lagi.
Abah udah ngeliat dengan mata kepala Abah sendiri.
Jelas-jelas dia itu bobogohan, Neng.
Ya tapi kalau Neng sih Abah.
Diajarin sama guru ngaji Neng.
Biar gak berburuk sangka dulu sama orang.
Apalagi fitnah orang.
Bener pisan, Bah.
Berburuk sangka itu tidak boleh.
Apalagi fitnah pamali.
Eh, lebih baik buruk sangka daripada kamu buruk rupa.
Saya, Bah.
Dengerin Abah dulu, Neng.
Bah, biar saya buruk rupa.
Hatinya mah kasep, Bah.
Banyak orang yang suka.
Terus kenapa belum kawin-kawin kamu?
Belum jodoh meureun, Bah.
Pi, aku mau ke.
Minimarket bentar ya.
Soalnya ada yang mau aku beli nih, penting banget.
Boleh, tapi kamu naik mobil ya.
Itu tuh deket banget.
Aduh, ngapain sih aku pergi ke sana juga harus ditemenin sama bodyguard.
Lagian kan papi sendiri yang bilang.
Kalau semua peraturan udah dihapus kan?
Iya, itu peraturan dari Mama Adriana.
Tapi kalau dari peraturan Papi tidak dicabut.
Dan bodyguard adalah peraturan dari papi.
Kamu ke rumah saya sekarang.
Kamu anterin Reva ya.